Kebakaran besar di depo Pertamina Plumpang memang telah padam.
Kepolisian bahkan sudah merilis hasil investigasi awal.
Penyebab kejadian yang memakan belasan korban jiwa ini.
Namun pekerjaan rumah pemerintah tidak sampai di sini.
Batasan wilayah aman objek vital seperti depo BBM dengan pemukiman.
Wajib menjadi perhatian serius.
Warga sekitar sebenarnya sudah mendengar rencana revitalisasi buffer zone Depo Pertamina Plumpang.
Sejak 2009 ketika Depo Pelumpang sempat terbakar.
Nugroho, warga yang sudah tinggal di Jalan Tanah Merah Bawah sejak 1976 ini menceritakan.
Sebelumnya, batas wilayah aman telah dijanjikan hingga lebar 100 meter.
Bahkan Pertamina akan membuat kali pemisah antara depo dengan pemukiman warga.
Namun kini, wilayah yang dijanjikan justru berubah menjadi pemukiman padat.
Yang bersinggungan langsung dengan pagar pembatas.
Kecelakaan kebakaran pertama itu di 2008-2009 ya.
Setelah kejadian itu ada wacana dibikin parameter.
Jadi mereka kalau nggak salah akan membuat kali.
Jadi Kali Plumpang itu ditembusin ke Kali Betik yang ada di Tanah Merah atas.
Itu buat zona aman.
Sampai sekarang kita juga nggak tahu ya.
Malah semakin ramai, semakin padat.
Menteri BUMN Erick Thohir yang meninjau TKP bersama Wapres Ma'ruf Amin.
Berencana melakukan tata ulang buffer zone dan batasan keamanan di sekitar objek vital dengan daerah pemukiman.
Buffer antara titik keamanan dan tentu titik daripada masyarakat itu masih terlalu dekat.
Nah, inilah yang kita mau zoning ulang.
Tata ulang tidak hanya di Pertamina, termasuk PLN, termasuk Pupuk.
Supaya ada batasan-batasan keamanan untuk bisa masyarakat tinggal.
Erick Thohir juga berharap masyarakat ikut menyadari bahwa tinggal di dekat kawasan vital seperti depo BBM tidak aman.
Kondisi saat ini, pagar pembatas depo dengan pemukiman warga di Jalan Tanah Merah Bawah hanya 5 meter, jauh dari batas aman yang diharapkan.